Jasper si pengembala kelinci.
Suatu ketika, ada seorang raja dengan kerajaannya yang begitu kecil.
Dan dia sangat menyukainya.
Raja memiliki satu anak perempuan.
Dan raja ingin dia menikah dengan pria yang bijak dan juga pintar.
Yang suatu hari nanti akan menjadi raja yang baik bagi rakyatnya.
Jadi dia mengumumkan di kerajaannya dan semua kerajaan di sekitarnya.
Bahwa siapa pun yang ingin menikahi sang putri harus memenuhi dua syarat.
Pertama, dia harus membawa kepada raja koleksi mutiara terbaik yang pernah dia lihat.
Dan kedua, dia harus memenuhi beberapa tugas-tugas khusus yang ditetapkan raja untuknya.
Segera, putra-putra, pangeran-pangeran, putra-putra saudagar datang dalam jumlah besar ke istana.
Sebagian besar dari mereka membawa koleksi pir terbaik.
Yang pernah dia lihat.
Tapi tidak satupun dari mereka yang bisa memenuhi tugas yang ditetapkan raja untuk mereka.
Mereka semua dibuat untuk kembali tanpa melihat sang putri.
Segera, jumlah pelamar potensial menyusut dan raja mulai khawatir.
Dunia begitu luas dan tidak ada pelamar yang baik untuk putri kita.
Oh, mereka semua sombong, konyol, dan juga malas.
Apa yang akan terjadi dengan putriku?
Putri kita dan kerajaan kita setelah mereka pergi.
Jangan khawatir, sayangku.
Pasti ada seseorang di dunia ini yang akan cukup pintar untuk melakukan tugas yang kita berikan padanya.
Kebetulan di dekat laut di kerajaan ini, hiduplah seorang nelayan dengan kedua putranya.
Paul dan Jasper.
Paul adalah yang lebih tua.
Dia malas dan juga sombong.
Sementara Jasper pintar, pekerja keras, dan juga baik.
Kau masih belum bangun dari tempat tidur.
Lihat, Jasper telah memasang tali pancing dan menyiapkan kapalnya.
Ayah, jika kau pikir aku malas dan tidak berguna.
Mengapa kau memintaku untuk melakukan sesuatu?
Biarkan Jasper melakukannya.
Hari itu, sang nelayan sangat beruntung.
Jaringnya menangkap 20 tiram.
Dan ketika dia membukanya.
Dia merasa sangat heran bahwa masing-masing dari tiram.
adalah satu perang
Mengandung mutiara yang sangat memesona.
Seperti bintang-bintang di malam hari.
Mereka benar-benar mutiara terbaik di seluruh dunia.
Dia pulang dan menunjukkan mutiara kepada putra putranya.
Mutiara berkilau seperti bintang.
Ayah, sekarang kita memiliki mutiara.
Mengapa kita tidak coba pergi ke istana?
Dan melihat apakah kita dapat memenangkan hati sang putri.
Aku akan membagi mutiara dengan rata.
Dan kemudian pertama Paul dan kemudian Jasper.
Kau pergi dan mencoba.
Jadi Paul berangkat dengan mutiara keesokan paginya.
Dia berjalan di hutan ketika tiba-tiba dia mendengar suara.
Tolong, maukah kau bantu kami?
Paul melihat sekeliling.
Dan kemudian melihat seekor semut kecil merangkak ke atas.
Halo, di sini di lenganmu.
Bisakah kau membantu?

kami sudah berjalan ke tempat yang tidak terlalu jauh
Kami harus mempertahankannya, tapi.
Kami butuh bantuan atau kami akan dikalahkan.
Tolong, bantu kami.
Kami mungkin membantumu suatu hari nanti.
Bantuan apa yang dapat semut lakukan untuk manusia?
Aku mempunyai banyak hal yang harus dilakukan.
Daripada dengan semut kecil ini.
Dan Paul melanjutkan perjalanannya.
Beberapa saat kemudian dia bertemu dengan seorang wanita tua.
Halo anak muda, apa yang kau bawa dengan sangat hati-hati itu?
Tapi apakah kau punya roti? Aku merasa.
Sangat lapar dan ke mana pun kau pergi, kau pasti.
Makan siang.
Aku punya hal yang lebih penting untuk dilakukan daripada mengobrol dengan wanita tua ini.
Paul mencapai istana dan menunjukkan mutiara-mutiara kepada raja dan perhiasannya.
Yang mulia, aku belum pernah melihat mutiara yang lebih cerah dari ini dalam hidupku.
Ya, mereka terlihat sangat indah.
Tapi apa ini? Apa yang terjadi?
Mutiaranya berubah menjadi abu.
Kau bawa mutiara palsu ke hadapan raja? Beraninya kau!
Anak muda, aku kecewa pada pria sepertimu yang tinggal di kerajaanku dan menghirup udara.
Sekarang pergilah dari sini dan jangan pernah kembali lagi.
Pergilah sebelum aku menempatkanmu di ruang bawah tanah selamanya.
Paul melarikan diri dari istana secepat mungkin.
Dia sampai di rumah dan menjatuhkan diri di tempat tidur.
Jelas sekali bagi nelayan dan Jasper bahwa Paul belum berhasil melaksanakan tugasnya.
Jasper, sepertinya sekarang giliranmu untuk mencoba.
Lalu, keesokan paginya, Jasper berangkat menuju istana.
Dalam perjalanan saat ia bepergian di hutan, ia mendengar suara.
Bisakah kau membantu kami?
Siapa itu? Suara siapa yang kudengar ini?
Lihat di sini.
Di lenganmu. Aku adalah Raja Semut.
Kumbang telah datang untuk mengambil rumah kami.
Di mana kami telah hidup selama bertahun-tahun.
Dan kami berjuang dengan mereka untuk mempertahankannya.
Tapi kemarin kami menderita begitu banyak kerugian.
Sehingga kami tidak akan bisa mengalahkan mereka tanpa bantuan.
Maukah kau membantu kami?
Ya, mengambil rumah seseorang itu tidak benar.
Tentu saja aku akan bantu.
Bawa aku ke Raja Kumbang.
Oh Raja Kumbang.
Seperti yang kau lihat, ukuranku jauh lebih besar daripada kau dan begitu juga kekuatanku.
Dalam satu tendangan dari sepatu botku, aku dapat mengalahkan setengah tentaramu.
Sekarang Raja Semut dan aku sudah berteman.
Dan apa yang kau lakukan padanya dan rakyatnya itu salah.
Jadi, apa kau ingin aku menggunakan sepatu botku?
Atau kau akan meninggalkan semut ini dan tidak pernah menyakiti mereka lagi.
Kami berjanji untuk meninggalkan semut.
Yang mulia, Raja Semut, aku tinggal di pondok di tepi laut.
Jika Raja Kumbang mengganggumu lagi, kirim saja seseorang ke rumahku dan aku akan melindungimu.
Itu tidak perlu. Pasukan, mundur.
Terima kasih banyak atas bantuannya.
Lagi pula, tidak seorang pun boleh diizinkan memperlakukan siapa pun secara tidak adil.
Sebagai bentuk penghargaan kami atas bantuanmu, Jasper yang hebat.
Kuberikan kata-kataku bahwa setiap kali kau butuh bantuan, yang kau butuhkan hanyalah panggil Raja Semut.
Aku dan rakyatku akan muncul.
Kami akan dapat menjangkau di mana saja kau berada.
Terima kasih, Yang Mulia.
Aku akan selalu ingat itu.
Jasper melanjutkan perjalanannya dan beberapa saat kemudian dia bertemu wanita tua itu.
Halo, Nyonya. Hari yang sangat indah, bukan?
Apa yang kau bawa dengan sangat hati-hati.
oh ini adalah mutiara untuk raja aku sedang dalam perjalanan ke istana untuk bertemu dengannya dan melihat apakah aku dapat memenangkan hati sang putri

Aku sedang dalam perjalanan ke istana untuk bertemu dengannya dan melihat apakah aku dapat memenangkan hati sang putri.
Memberi mutiara pada raja itu bagus sekali, tapi menyelesaikan tugas itu sangat sulit.
Apakah kau punya roti untukku?
Aku agak lapar dan kau pasti nanti akan ditawari makan besar di istana.
Tentu saja, kota itu tidak jauh. Silahkan, Nyonya makan saja.
Lagi. Ambillah ini.
Atas kebaikanmu. Ambillah.
Peluit ini, anak muda.
Ini mungkin tidak terlihat banyak.
Sekarang. Tapi ketika
Kau meniupnya nanti, apa pun.
Yang kau inginkan akan dikembalikan.
Ini adalah hadiah.
Terima kasih banyak.
Segera Jasper tiba di istana.
Dan memberikan mutiara kepada.
Raja. Ahli perhiasan.
Dan para pengawal sangat senang.
Aku belum pernah melihat mutiara.
Seperti ini sebelumnya. Di setiap
Momen yang berlalu, kilaunya.
Selalu tampak terus.
Berkilau yang mulia.
Ya, mereka luar.
Biasa. Dari mana kau?
Aku dan ayahku menangkap.
Tiram di jaring yang mulia.
Apakah ayahmu seorang nelayan?
Dia adalah seorang nelayan.
Dia memberi makan kerajaan ini.
Dengan ikan yang dia tangkap.
Ayahku bekerja keras dan aku bangga.
Tentu saja, anak muda.
Ayahmu melakukan pekerjaan.
Yang besar. Baiklah.
Istirahatlah sekarang dan.
Besok kita akan memulai.
Raja memanggil Jasper dan.
Membawanya ke lumbung di mana terdapat.
Gundukan besar gandum yang dicampur.
Seperti yang kau lihat.
Dicampur dalam tumpukan ini.
Jika kau dapat memisahkan.
Semuanya menjadi lima gundukan.
Dalam satu jam sebelum.
Kau akan melanjutkan.
Ke tugas kau berikutnya.
Tapi jika satu butir pun.
Berada di tumpukan yang salah.
Kau harus pulang.
Seperti yang kau katakan, Yang Mulia.
Aku akan melakukan yang terbaik.
Raja membuat Jasper terkunci di lumbung.
Sehingga tidak ada seorang pun.
Yang bisa membantunya dan meninggalkannya.
Sendirian untuk menyelesaikan tugas yang mustahil.
Jasper mencoba selama satu jam.
Tetapi dia segera menyadari bahwa.
Tugas itu terlalu membosankan baginya.
Untuk diselesaikan dalam waktu yang ditentukan.
Ah, apa yang harus kulakukan?
Setiap butir lebih kecil dari semut dan.
Aku harus.
jangan lupa untuk berhenti

dan aku harus memilih
Semut, Raja Semut.
Dia bilang aku bisa memanggilnya.
Kapan pun aku butuh bantuan.
Nah, sekarang saatnya.
Yang mulia, Raja Semut.
Aku di sini, teman.
Katakan apa yang bisa kami bantu.
Ah, kau datang.
Thank you.
Jasper memberitahu Raja Semut segala sesuatu tentang tugas yang sangat mustahil.
Mengapa kau tidak pergi ke sudut itu dan istirahat?
Rakyatku dan aku akan menyelesaikan pekerjaannya dalam waktu singkat.
Raja Semut dan orang-orangnya menyelesaikan penyortiran biji-bijian.
Menjadi lima gundukan yang rapi.
Sehingga ketika raja datang pada jam yang ditentukan.
Dia akan terkejut melihat bahwa Jasper tidak hanya menyelesaikan tugas yang diberikan.
Tetapi juga memiliki waktu luang untuk bisa tidur siang.
Jasper, bagaimana kau memisahkan semua biji bijian?
Kau memang melakukannya dengan baik.
Tetapi besok kau akan memiliki tugas lain.
Hari berikutnya, raja memanggil Jasper ke padang rumput.
Jasper, aku telah menyuruh pemburu untuk menangkap 100 kelinci untuk tes ini.
Kau harus merawat mereka.
Mereka akan main di padang rumput sepanjang hari.
Dan di malam hari, satu jam sebelum matahari terbenam.
Kau harus kembali ke istana bersama mereka semua.
Bahkan jika satu kelinci hilang, kau akan gagal dalam tugas dan kau harus pulang.
Aku akan melakukan yang terbaik, Yang Mulia.
Jasper tahu kalau tugas itu adalah tugas yang mustahil.
Siapa yang bisa mengendalikan 100 kelinci yang bisa berlari di mana saja?
Di padang rumput atau di hutan di luar.
Dan mengapa mereka kembali ke Jasper ketika mereka mendapatkan kebebasan dari sang raja?
Begitu mereka dilepaskan, kelinci itu berlari ke segala arah.
Dan tidak ada satupun dari mereka yang bisa terlihat lagi.
Jasper kehilangan semua tugasnya.
Dan ketika dia meletakkan tangan di sakunya seperti kebiasaannya.
Di sanalah dia menemukan peluit yang diberikan oleh wanita tua di hutan waktu itu.
Dia meniupnya, dan semua kelinci kembali kepadanya sekaligus.
Jadi ketika tiba waktunya untuk pergi ke istana menggunakan peluitnya.
Jasper dapat kembali dengan 100 ekor kelinci.
Ini ada 100 kelinci, Yang Mulia.
Aku tidak percaya ini. Kau memang pintar.
Kau telah mencapai tugas yang mustahil. Bravo!
Sebenarnya, Tuan, aku tidak melakukan tugas itu sendirian. Aku mendapat bantuan.
Jasper memberitahu raja segala sesuatu tentang bantuan dari Raja Semut.
Dan dari peluit yang diberikan kepadanya oleh wanita tua di hutan.
Kau lihat, Tuan, aku mendapat bantuan.
Aku tidak menyelesaikan tugas ini sendirian.
Ya, bagiku kau memang memenangkan ujian ini.
Karena kau mendapat bantuan hanya dengan imbalan atas kebijaksanaan dan kebaikanmu.
Kau akan menjadi penguasa yang baik untuk kerajaanku.
Tapi apakah sang putri ingin menikah denganku, yang mulia?
Tentu saja, kau adalah orang yang baik, bijak, dan juga pintar, Jasper.
Aku akan menikah denganmu.
Lalu Jasper dan Putri menikah dengan perayaan yang sangat besar.
Dan mereka hidup bahagia untuk selamanya.